Dan untuk memantau bagaimana fluktuasi harga sejumlah kebutuhan pokok warga jelang Ramadan,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Monica Konado langsung dari Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur.
Monika, kalau tadi berita yang saya bacakan cukup memberikan angin segar ya.
Karena di awal bulan ini Ramadan harga sejumlah kebutuhan seperti cabai, bawang semua turun.
Lalu bagaimana dengan pantauan Anda di sana dan bagaimana dengan respon para pembeli maupun pedagang menjelang Ramadan?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi Yuda. Seperti yang Anda sampaikan tadi, memang harga kebutuhan pokok juga.
Seperti bawang dan cabai terpantau stabil dan juga bahkan ada yang turun.
Ini membawa angin segar juga bagi para pedagang dan juga para pembeli pelanggan tentunya.
Dan di sini saya berada di salah satu pasar pelayanan regional terbesar di DKI Jakarta.
Yaitu Pasar Induk Kramat Jati.
Kalau dilihat di sini banyak pedagang yang sementara bersiap-siap untuk mendagangkan.
Dagangannya, kemudian juga para pembeli yang bersiap-siap untuk mencari kebutuhan kebutuhan pokoknya.
Dan kali ini saya mungkin akan mengajak Anda, Yuda, untuk melihat langsung jenis-jenis bawang dan juga harganya.
Di sini, apalagi bawang menjadi salah satu kebutuhan pokok masyarakat Indonesia.
Di kuliner masyarakat Indonesia seperti ini. Bawang putih pada hari ini turun sekitar 3 hingga 5 ribu rupiah.
Dibandingkan dengan harganya pada minggu kemarin.
Jadi dari harga Rp35.000 kini menjadi Rp30.000 saja.
Sementara itu Yuda, sebaliknya untuk bawang merah sendiri, yaitu bawang merah yang seperti ini.
Harganya naik sekitar 3 hingga 5 ribu rupiah.
Biasanya di harga 28 hingga 30 ribu rupiah, kini menjadi 32 hingga 35 ribu rupiah.
Nah Yuda, kalau berbicara soal kuliner Indonesia,
Pasti tidak lepas dari yang sambal-sambelan atau yang pedas.
Makanya cabai juga menjadi salah satu komoditas yang sering dicari pada saat jelang puasa dan juga jelang Lebaran.
Kalau harga cabai juga di Pasar Induk Kramat Jati terpantau kebanyakan turun.
Jadi Rp17.000 untuk cabai keriting hijau ini.
Sedangkan untuk cabai keriting merah seperti ini, yaitu turun harganya juga sekitar Rp2 hingga Rp3 ribu menjadi Rp27 hingga Rp28.

Kalau cabai keriting biasanya dipakai untuk masak padang misalnya.
Ataupun kuliner-kuliner untuk tumis-tumisan.
Nah, kalau untuk sambal-sambelan juga ini salah satu cabai favorit juga bagi masyarakat Indonesia.
Cabai rawit. Nah, harga cabai rawit ini juga kabar yang menyenangkan bagi para penyuka makanan pedas.
Karena harga cabai juga turun.
Dari awalnya minggu kemarin di kisaran harga Rp75.000.
Saat ini sudah turun menjadi Rp65.000.
Sedangkan untuk harga-harga tomat, buah-buahan lainnya yang ada di Pasar Induk Kramat Jati juga terpantau.
Memang harganya masih stabil, ada yang turun sekitar Rp1.000 hingga Rp2.000.
Tapi kebanyakan masih stabil.
Dan saya sempat berbicara juga dengan sejumlah pedagang.
Yang mengatakan Yuda memang beberapa waktu terakhir atau beberapa hari terakhir ini terpantau.
Para pelanggan mereka cukup lebih sedikit dibandingkan dengan hari biasanya.
Karena memang yang berbelanja di sini adalah para pedagang-pedagang kuliner.
Misalnya mie ayam.
Ayam, bakso, dan lain-lain.
Yang membeli secara grosir.
Kini pada saat jelang puasa biasanya libur berjualan.
Sehingga mereka pun libur juga untuk membeli dagangan-dagangan atau bumbu-bumbu.
Seperti bawang dan juga cabai di sini.
Nantinya memang para pedagang mengatakan.
Diperkirakan pada saat jelang pertengahan bulan puasa ataupun jelang Lebaran nanti.
Jumlah pelanggan mereka akan meningkat.
Sehingga juga kalau dilihat dari pengalaman kisaran harga di tahun sebelumnya.
Yang mana pada saat memang jelang puasa harganya menurun.
Kemudian di tengah-tengah bulan puasa harganya naik.
Dan jelang Lebaran juga harganya naik.
Kemungkinan nantinya akan mulai naik harga-harga komoditas.
Termasuk juga bawang dan cabai pada saat pertengahan bulan puasa dan juga jelang Lebaran nanti.
Tapi jangan khawatir karena pedagang mengatakan juga stok.
Cabai dan juga bawang di pasar terpantau juga aman.
Jadi masyarakat tidak perlu juga untuk melakukan pembelian secara berlebihan.
Untuk menyetok bawang dan juga cabai.
Karena tentunya nantinya pada saat puasa dan juga Lebaran.
Masih terpantau aman.
Ini juga untuk menjaga agar tidak terjadi kenaikan harga yang berlebihan.
Karena supply dan demand atau demand.
Dari masyarakat terlalu tinggi.
Baik, Monika, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.